Tumbuhnya bisnis kuliner seperti warung kopi di Surabaya, Jawa Timur.
Dilihat pemerintah kota sebagai potensi penerimaan pajak.
Pemkot Surabaya bahkan menyediakan aplikasi khusus.
Untuk memudahkan pemilik usaha membayar pajak.
Hanya saja sosialisasi yang minim membuat pengusaha bidang kuliner ini ketar-ketir.
Informasi ini sekaligus menutup CNN Indonesia Today.
Dan saya Yudi Dawan.
Selamat beraktivitas dan sampai jumpa.
Warung dengan omset mulai 15 juta rupiah tiap bulan.
Harus bersiap dipungut pajak oleh pemerintah kota Surabaya.
Tahun ini, Badan Pengelolaan Uang dan Pajak Daerah.
BPKPD Kota Surabaya.
Akan menjadikan warung-warung yang menjamur di Surabaya.
Sebagai wajib pajak.
Dalam Undang-Undang Nomor 28 Tahun 2009.
Tentang pajak daerah dan retribusi daerah.
Warung masuk kategori restoran.
Artinya, warung menjadi objek pajak.
Pemerintah kota memperkirakan potensi pajak.
Di sektor ini mencapai 400 miliar rupiah per tahun.
Perlu kami sampaikan dalam Undang-Undang 28.
Ini saya kutip pasal di salah satu pasal di.
Pasal 1 terkait dengan definisi restoran.
Artinya restoran itu bukan seperti yang kita bayangkan.
Oh restoran, kalau warung enggak gitu ya.
Tapi di definisi Undang-Undang 28 itu.
Yang dimaksud restoran ini saya kutip.
Adalah fasilitas penyedia makanan.
Dan atau minuman dengan dipungut bayaran.
Yang mencakup juga.
Bar dan sejenisnya.
Termasuk jasa boga atau catering.
Jadi di Undang-Undang 28 sudah jelas bahwa.
Warung itu juga termasuk obyek pajak gitu.
Karena menyasar warung-warung itulah.
Pemerintah kota membuat aplikasi Surabaya Tax.
Untuk memudahkan pemilik tempat makan.
Yang pembukuannya masih sederhana.
Yusron mengaku heran bila ada pemilik warung.
Yang keberatan membayar pajak.
Dibebankan kepada pembeli.
Dampak paling sederhana adalah.
Harga makanan yang dijual menjadi lebih mahal.
Bagi pemilik warung.
Perubahan ini sedikit berdampak pada penjualan.
Dan operasional mereka.
Kalau misalkan kita ngomong segmen orang-orang yang menengah.
Itu mereka nggak ada masalah ya.
Cuman kalau kita memang segmennya ada anak sekolah.
Ada anak kuliahan.
Itu yang mereka agak terganggu tuh.
Yang tadinya mereka belinya biasa aja.
Pakai duit receh.
Sekarang mereka harus ketambahan PPN.
Ada yang komplain.
Tapi ada yang nggak juga sih.
Kalau keribetan dari kita.
Paling cuma di uang kembalian sih.
Kan kalau harga es teh 6.000 jadi 6.600 itu.
Buat teman-teman ngasih kembaliannya susah.
Tapi kalau zaman sekarang udah digital.
Dan kawan-kawan dengan debitnya aman sih semua.
nah ini sudah ada
Gimana?
Namun sosialisasi yang kurang membuat pemilik warung.
Bingung tentang kewajiban pajaknya.
Pemilik warung pecel ini misalnya.
Mengaku membayar pajak tiap bulan.
Namun tidak memahami sepenuhnya.
Selama ini kita sudah bayar pajak sih, Mas.
Cuma selama ini kita nggak pernah ngutip uang.
Sorry, PPN 10% ke.
Karena kita juga nggak ngerti mekanisme yang benar seperti apa sih sebenarnya.
Untuk pembayaran pajak ini.
Bahkan setahu saya.
Kan belum kepotong biaya kulaan.
Kemudian bayar gaji karyawan dan lain-lain.
Operasional dan lain-lain.
Ya kita dapat apa?
Makanya sekarang yang kita inginkan sih.
Sebenarnya sosialisasi lebih lanjut dari dinas terkait.
Tentang mekanisme pembayaran pajak yang benar seperti apa.
Itu aja sih.
Konsumen sebenarnya tidak terlalu mempermasalahkan.
Adanya pungutan pajak selama ditarik secara transparan.
Kalau untuk saya ya.
Kalau untuk saya.
Itu saya sih sudah biasa.
Di mana kalau kita makan pasti ada pajak.
Tapi untuk yang lainnya nggak tahu.
Tapi kalau ada peraturan pemerintah.
Mau apa lagi, Pak?
Kan nanti pajak juga kembali lagi ke rakyat.
Yang penting ada pertanggungjawabkannya gitu aja.
Badan Pengelolaan Keuangan dan Pajak Daerah.
Terus mensosialisasikan pungutan pajak ini.
Kepada pemilik warung di Surabaya.
Dari data pemerintah kota,
Sampai saat ini tercatat ada lebih dari 4.000 restoran di Kota Pahlawan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.